Strap atau tali untuk menggantung masker di leher belakangan banyak diperjualbelikan.
Modelnya pun beragam, ada yang berbentuk rantai hingga berhias manik-manik sehingga masker jadi makin fashionable.
Tali masker memudahkan pengguna menyimpan masker pada waktu tertentu seperti saat makan, minum, dan berolahraga.
Masker tinggal dilepas dan digantungkan di leher agar aman dan tidak mudah hilang.
Meski terlihat keren, rupanya ada risiko yang mengintai.
Ketua Bidang Penanganan Kesehatan Satgas COVID-19 Alexander K. Ginting mengatakan,
Strap masker justru berpotensi menularkan virus corona.
Saat digantung, masker akan mengenai pakaian yang bisa jadi terkontaminasi virus.
Padahal aturan yang benar, masker tak boleh bersentuhan dengan benda apa pun kecuali bagian tubuh.
Kalau itu kita turunkan pakai pengait itu ke bawah, mungkin dia akan kena ke hijab kita.
Kalau pakai hijab.
Atau ke baju, itu juga akan terkena.
Jadi sebenarnya bagian dalam masker itu sebenarnya tidak boleh kontak dengan yang lain-lain.
Kecuali kontak dengan bagian tubuh.
Tapi manakala dia sudah kontak dengan lain, kita akan curiga dia sudah terinfeksius.
Menurut Alex, masker juga tidak seharusnya dilepas pasang terlalu sering karena sangat mungkin ada virus menempel di permukaannya.
Tangan yang menyentuhnya akan mentransmisikan virus tersebut ke hidung saat menyentuh wajah.
Jadi naik turunnya masker itu yang kita khawatirkan.
Adalah bila jari-jari kita menyentuh bagian luar masker.
Dan bagian luar masker itu kita sentuh dan kemudian kita memasang kembali pengaitnya, kena bagian dalam.
Itu di situ masalahnya.
Untuk mengatasi hal tersebut, dokter spesialis paru Erlang Amudro kepada cnnindonesia.com mengatakan,
Alih-alih menggunakan tali masker, masyarakat disarankan untuk selalu menyiapkan beberapa masker saat beraktivitas di luar rumah.
Daripada menggantung masker lalu memakainya kembali.
Sebaiknya ganti saja masker yang digunakan.
Erlang juga mengatakan masker sebaiknya dipakai tidak lebih dari 8 jam.
Lebih dari 8 jam atau sudah terasa basah, masker harus diganti.